Kebetulan kalau gitu.
Indri mau ke rumahnya si Mira.
Soalnya si Desi itu dibully di sekolahan.
Oh iya, kenapa?
Masa udah tua masih punya anak bayi?
Kalau aku sih jangan sampai punya adik bayi.
Ya udah aku ganti baju dulu ya.
Positif gak hamil kan?
Nggak mungkin lah, Dok.
Nggak masuk akal.
Enggak, dokter bercanda.
Nggak punya suami?
Nggak pernah berhubungan?
Paling seminggu hanya dua kali gitu.
Nah, ini berarti.
Mungkin dan masuk akal sekali, Bu Aminah.
Alatnya rusak gitu.
Atau ketuker nama.
Bisa terjadi kan, Dok?
Saya ini sudah tua.
Tuhan berarti sayang sama ibu.
Ini beneran, Dok?
Saya mau tanya, bagian kehamilan masih buka?

di sebelah sana
kok kamu disini sih
Mama? Kok kamu di sini?

Nelfon aku, suruh aku ke sini.
Oh, katanya sakit perut.
Ibu Puput?
Ibu Puput sakit apa?
Saya habis periksa kandungan.
Tapi masih belum, Bu.
Gak tahu kapan.
Saya pengen banget hamil, Bu.
Mungkin aku emang gak berbakat jadi reporter.
Kamu itu berbakat.
Kamu harus tahu itu.
Mendingan sekarang kita obrolin masalah kita.
Kapan aku bisa ketemu dan ngobrol serius sama bapak kamu?
Nanti aku tanyain ya.
Kamu gak punya temen gitu di sekolah?
Ya punya dong, Ma, banyak.
Enggak, soalnya Mama ngeliat kok kamu jarang gitu main ke rumah teman kamu.
Kan dilarang sama mama.
Hah, masa sih?
Selama ini mama itu takut terjadi apa-apa sama kamu.
Soalnya kan kamu anak bungsu, anak perempuan mama yang paling cantik.
Jadi sekarang kamu mau main ke rumah teman?
Kebetulan kalau gitu, Indri mau ke rumahnya si Mira.
Soalnya si Desi itu dibully di sekolah.

Masa udah tua masih punya anak bayi?
Kalau aku sih jangan sampai punya adik bayi.
Kalau
Maluin kan, Ma?
Ya udah aku ganti baju dulu ya.
masa udah tua masih punya anak bayi
Pokoknya kalau tunggakan lu 2 bulan nggak dibayar.
Lu keluar dari kontrakan gue.
Ah, bagus kalau begitu.
Berarti lu ada kekeluargaan sama gue.
Eh, gue nggak beli.
Si Indri teh sakit apa?
Oh, soalnya saya teh tadi lihat si Indri ke puskesmas.
Dia pengen ngelamar jadi dokter.
Udah siap, Mbak?
Saya bukan tukang ojek, Bu.
Berarti saya nggak perlu bayar.
Terus, terus, terus.
Ada alat tes kehamilan.
Oh, sebentar ya, Bu.
Nah, Ibu, ini obat herbal.
Mas, layanin duluan kagak apa-apa, saya belakangan aja.
Ibu ini duluan aja.
Duluan aja, Pok.
Mpok kan duluan.
Tapi Pok Mina kan lebih tua.
Lebih tua sedikit.
Jadi siapa yang duluan nih?

Bu, ini test packnya ada kok.
Indra itu dia.
Praktikum di kampusnya.
Jadi dia suruh mamanya beli.
Kalau mau beli sendiri.
Beli obat ini, mau nulis berita katanya, suruh mamanya.